Terima kasih Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Kapolda Metro Jaya Irjen Fadil Imran mengatakan pihaknya membuat jalur khusus.
Untuk para tenaga kesehatan agar tidak terjebak kemacetan saat menuju tempat kerja.
Kanalisasi atau pemisahan jalur-jalur antara tenaga kesehatan.
Pengendara sektor kritikal dan esensial.
Serta kendaraan yang memiliki keperluan yang penting.
Dilakukan untuk mengurai kemacetan di pos penyekatan.
Pihak Kapolda bersama Pangdam mengevaluasi penyekatan pada masa PPKM darurat.
Salah satunya dengan membuat jalur-jalur khusus untuk para tenaga kesehatan.
Dan juga bagi pengendara yang membawa logistik, kritikal dan esensial.
Dan untuk kendaraan roda 2 dan 4 yang memiliki kebutuhan mendesak.
Kapolda Metro Jaya Irjen Fadil Imran berharap kesadaran masyarakat.
Untuk tidak keluar rumah semakin besar.
Sehingga diperlukan kerjasama dalam menerapkan pembatasan mobilitas masyarakat.
Di masa PPKM hingga angka COVID-19 menurun.
Untuk jalur tenaga kesehatan.
Dokter dan perawat kita berikan jalur khusus.
Saudara-saudara kita tenaga kesehatan.
Dokter dan perawat bisa cepat sampai ke rumah sakit.
Kita sudah buatkan jalur khusus.
Demikian pula dengan jalur logistik.
Jalur busway kita peruntukkan untuk jalur logistik.